Sementara itu, seorang bocah berumur 7 tahun di Kota Makassar, Sulawesi Selatan menjadi korban kekerasan seksual.
Ya, korban ini ditemukan di sebuah rumah kosong dalam keadaan menangis histeris.
Aparat kepolisian Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan, Senin malam 30 Mei mendatangi Rumah Sakit Polri Bhayangkara Makassar.
Mereka melakukan pengambilan data dan mengecek kondisi seorang bocah berusia 7 tahun.
Yang menjadi korban kekerasan seksual yang dilakukan oleh orang tak dikenal pada Senin sore.
Korban dicabuli pelaku di sebuah rumah kosong di kawasan Jalan Pejuang Makassar hingga korban mengalami pendarahan hebat di bagian kemaluannya.
Kondisi seperti ada kekerasan seksual terhadap korban ini, sehingga korban dibawa ke rumah sakit.
Nah, sekarang dari polisi masih menyelidiki.
Keterangan-keterangan saksi siapa pelaku daripada kejahatan ini.
Peristiwa ini baru diketahui setelah salah satu warga sekitar melihat korban menangis histeris, lalu membawa korban untuk bertemu dengan kedua orang tuanya.
Melihat anaknya kesakitan, orang tua korban langsung membawa anaknya ke rumah sakit lalu melapor ke Mapolrestabes Makassar.